Dan kita pantau bagaimana arus lalu lintas terkini melalui kamera CCTV yang dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan.
Kita akan mulai dulu dari Terminal Merak di Jawa Barat.
Kita lihat bagaimana pantauan lalu lintas di sana penyeberangan.
Kalau kita lihat di sini suasana menuju Pelabuhan Merak sendiri tidak ada antrian sama sekali.
Jadi bisa dikatakan bahwa orang-orang dari Pulau Jawa dan juga sekitarnya.
Yang akan mudik atau bepergian melalui Pelabuhan Merak menuju ke Pulau Sumatera sendiri.
Dalam kondisi yang sangat lengang saat ini.
Kemudian kita akan lihat di Simpang Cilenyi, Jawa Barat.
Seperti apa pantauan lalu lintasnya?
Kalau kita lihat ini arus lalu lintas yang mengarah ke Sumedang juga dalam kondisi yang lancar.
Kemudian lalu lintas yang juga dari perempatan atau pertigaan Cilenyi ini menuju ke arah Garut.
Tasikmalaya, dan juga beberapa wilayah lain di Jawa Barat sendiri juga masih dalam kondisi yang sangat lancar.
Begitupun yang mengarah kembali ke Tol Cilenyi, yang mengarah kembali ke arah Bandung juga masih dalam kondisi yang lancar.
Biasanya beberapa waktu belakangan atau sesaat lagi setelah diumumkan bahwa malam hari ini sudah memasuki 1 Syawal 1438 Hijriah.
Biasanya jalan-jalan ini akan dipenuhi warga yang akan bermalam takbiran.
Oke, kita sudah melihat bagaimana pantauan CCTV.
Tadi kita akan menyapa.
Kemudian rekan kami ada Azalea Pinanta yang saat ini berada di Garut, Jawa Barat untuk melihat bagaimana kondisi terkini di sana.
Lea, selamat malam.
Apa yang bisa Anda laporkan dari Garut, Jawa Barat?
Apakah suasana malam takbiran juga sudah mulai terasa seperti di Purwakarta tadi?
Baik Budi, saat ini saya sedang berada di alun-alun Kota Garut, Jawa Barat.
Dan baru saja kita dengar.
Dari Menteri Agama Lukman Hakim bahwa 1 Syawal 1438 Hijriah akan jatuh pada esok hari.
Nah, saat ini seperti yang bisa Anda lihat di belakang saya,
Sudah mulai banyak kendaraan bermotor dari warga-warga Garut.
Memenuhi alun-alun Kota Garut.
Yang memang dari beberapa warga yang sudah saya ajak bincang-bincang tadi mengatakan bahwa di sini adalah pusat keramaian untuk merayakan takbiran.
Apalagi di alun-alun Kota Garut.
Di situ juga ada Masjid Agung Garut.
Nah, seperti yang Anda lihat di situ juga sudah mulai banyak penjual kaki lima.
Di mana ada keluarga, ada juga anak-anak muda yang mulai memenuhi jalan-jalan di alun-alun kota Garut ini.
Dan di alun-alun Kota Garut ini sudah mulai ada penutupan jalan.
Dan jika Anda melihat di sisi sebelah kanan monitor Anda,
Itu di sebelah kanan sudah dijadikan sebagai tempat parkir bagi warga yang ingin merayakan Lebaran atau malam takbiran.
Di alun-alun Kota Garut bersama warga Kota Garut yang lain.
Nantinya sedang di Jalan Ahmad Yani, yaitu salah satu jalan yang ada di sekeliling alun-alun Kota Garut.
Ada yang disebut dengan pasar tumpah atau pasar kaget.
Yang sengaja disediakan oleh pemerintah daerah setempat.
Untuk warga-warga Garut yang ingin berbelanja kebutuhan baju baru atau makanan yang akan mereka butuhkan untuk merayakan hari raya esok hari, Budi.
Terima kasih Lea atas informasinya.
Selamat juga merayakan malam takbiran bersama masyarakat yang ada di Garut, Jawa Barat.
Itu tadi laporan suasana terkini jelang malam takbiran dari Garut, Jawa Barat.